Mengabulkan permohonan pemohon untuk sebagian.
Menyatakan pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2017 nomor
Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor 6109 yang menyatakan berusia paling rendah 40 tahun bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat sepanjang tidak dimaknai.
berusia paling rendah empat puluh tahun bertentangan dengan undang undang dasar negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum, termasuk pemilihan kepala daerah.
Sehingga pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum selengkapnya berbunyi.

sehingga pasal satu ratus enam puluh sembilan huruf q undang undang no tujuh tahun dua ribu tujuh belas tentang pemilihan umum selengkapnya berbunyi
Alasan berbeda, concurring opinion, dan pendapat berbeda, dissenting opinion.
Terhadap putusan Mahkamah Agung, terdapat alasan berbeda dari dua orang hakim konstitusi.
Yaitu Hakim Konstitusi Enny Nurbaningsih dan Hakim Konstitusi Daniel Yusmic P. Foekh.
Serta terdapat pula pendapat berbeda, dissenting opinion dari 4 orang hakim konstitusi.
Yaitu Hakim Konstitusi Wahiduddin Adams, Hakim Konstitusi Saldi Isra, Hakim Konstitusi Arief Hidayat,
Dan Hakim Konstitusi Suhartoyo yang menyatakan sebagai berikut.
Alasan berbeda dari hakim konstitusi.
Eni Nurbaningsih.
Dipersilakan yang mulia.
Menimbang bahwa pemohon dalam petitumnya meminta kepada Mahkamah agar norma pasal 169 huruf Q Undang-Undang 7 2017.
Menyatakan berusia paling rendah 40 tahun bertentangan dengan UUD 19.
Dan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat secara bersyarat sepanjang tidak dimaknai menjadi titik titik titik.
Atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Video perbaikan halaman 15.
Penulisan petitum pemohon tersebut tidak selengkap sebagaimana yang pemohon tuliskan pada permohonan awalnya yang menyatakan.
Berusia paling rendah 40 tahun atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Dalam perbaikan permohonannya, pemohon tidak memasukkan frase berusia paling rendah 40 tahun.
Namun hanya pemohon tulis dengan menggunakan simbol tanda baca yakni kutip titik titik titik.
Yang seolah-olah terbaca.
Terdapat kutipan frasa.